Untuk mengurangi polusi udara di ibu kota, Pemkot Administrasi Jakarta Barat melakukan penyemprotan di sejumlah jalan pada Senin 28 Agustus.
Namun di sisi lain, Menkes dan juga para ahli justru menyebut penyemprotan air ke jalan untuk menekan polusi tidak efektif dan juga hanya buang-buang air saja.
Senin pagi, puluhan kendaraan dan lebih dari 300 personel gabungan dari Damkar dan suku dinas terkait terjunkan untuk menyemprot sejumlah jalan di Jakarta Barat.
Untuk mengurangi polusi udara, pemerintah Kota Administrasi Jakarta Barat juga akan mendatangi pengusaha atau pabrik yang memiliki cerobong asap tidak bergerak.
Ini terkait dengan kendaraan yang ada kaitan dengan air, sehingga mudah-mudahan dengan kita.
Yang dilakukan paling nggak akan meminimalisir terjadinya polusi udara yang ada di Jakarta Barat khususnya.
Adapun sebelumnya Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menyatakan penyemprotan jalan tidak efektif untuk mengatasi polusi udara.
Kepada cnnindonesia.com pada Minggu pagi, Menkes mengatakan kegiatan itu hanya memindahkan polusi dari satu tempat ke tempat lain.
Menurutnya air harus diturunkan dari atas karena partikel polusi udara banyak beredar.
Di udara atas.
Oleh karena itu, menurutnya hanya dua hal yang bisa menghilangkan polusi dengan cepat.
Yaitu hujan lebat dan angin kencang.
Senada dengan Menkes, peneliti BMKG Denny Septiadi juga menyebut penyemprotan air bisa membuat kondisi polusi makin berbahaya.
Menurutnya partikel di permukaan tanah bisa jadi pecah dan menjadi polusi berbahaya.
Adapun ahli iklim BRIN Edwin Aldrian mengatakan, penyemprotan bakal membuat polutan di tanah kembali naik ke udara.
Sekaligus hanya membuang-buang air.
Tim Liputan CNN Indonesia.